Kami sangat berharap ibu dokter mau mengabulkan permintaan kami. Ya, kepala lapas juga sudah bilang.
Saya tentang penundaan Elsa satu hari ya, Bu Sarah. Baik, saya kasih izin Bu Sarah dan Pak.
Surya untuk menginap di sini. Nanti Bapak dan Ibu bisa satu kamar dengan Elsa. Neneng biar di kamar.
Yang lain aja. Alhamdulillah. Terima kasih ya, Dok, ya. Makasih ya, Dok. Ya.
Permisi. Ren, saya mohon sekali lagi sama kamu ya. Tolong rahasiakan ini dari Aldebaran.
Saya nggak mau merusak hubungan saya, Andin, dan keluarga Alfahri.
Saya benar-benar punya bukti yang kuat. Ini berat buat saya.
Lepaskan tangan. Duh, ini matahari udah tinggi ya, udah makin panas. Kita masuk ke dalam ya, ya. Iya, Ma.
Aduh, udah seneng, udah happy. Mama harap.
Aku mau peluk mama.
Peluk dari jauh ya sayangnya.
Tolong kamu ikutin dan awasin Randy ya.
Dan jangan sampai dia ngeliat kamu.
Awasin juga apakah dia bilang ke Aldebaran atau enggak.
Semoga Randy bisa megang janji.
Untuk gak bilang gak apa-apa ke Aldebaran.
Kalau kepulangan Elsa kembali ke lapas itu.
Diundur satu hari, Dok.
Kalau memang bisa kami mau menghabiskan waktu.
Seharian di sini sama Elsa.
Kami sangat berharap.
Mau mengabulkan permintaan kami.
Kepala lapas juga sudah bilang ke saya.
Tentang penundaan Elsa satu hari ya, Bu Sarah.
Saya kasih izin Bu Sarah dan Pak Surya.
Untuk menginap di sini.
Nanti Bapak dan Ibu bisa satu kamar dengan Elsa.
Neneng biar di kamar yang lain aja.
Terima kasih ya dok ya.
Makasih ya, Dok.
Udah selesai deh packingnya.
Tinggal pulang ketemu Nino.
Neneng jangan nangis ah.
Neneng cuman keringetan dari mata aja.
Tapi saya gak akan pernah ngelupain kamu kok, Neng.
Nanti juga saya akan sering datang ke sini buat.
Buat nemuin kamu ya.
Kabarin Neneng dulu.
Soalnya kan takutnya Neneng pas lagi konser di Menara Apple atau di Menara Sutet.
Jadi nanti takutnya selisipan kita nggak ketemu.
Nomor Neneng masih sama kok.
Ada papa sama mamanya Mbak Elsa di ruangan dokter Lisa.
Mereka udah nungguin Mbak Elsa di sana.
Ya.
saya pergi ya
Bisa jaga diri di sana.
Jangan lupa telepon Neneng.
Neneng sedih tau kayak gini.
Hapus air matanya, hapus ya.
Mbak Neneng juga ikut ya.
Neneng juga ikutan.
Ih, Neneng kayaknya mau dijemput juga nih.
Kan? Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu. Cuci tangan belum? Udah. Oma, tadi aku senang banget bisa ketemu sama Mama. Makasih ya, Oma.
Yang penting Rena senang.
Mama kamu.
Kasian Rena. Gara-gara semua teror ini dia jarang ke sekolah.
Miss Erina juga nggak bisa tiap hari datang ke sini.
Sudah seharusnya Rena sekolah lagi.
Lagian yang diincar selama ini adalah aku.
Dan rasanya Rena akan aman.
Bahwa dia sebenarnya pernah mengalami sebuah kejadian yang tidak mengenakan.
Saya tahu pelakunya.
Ada seorang laki-laki yang namanya Dennis Tiano.
Elsa.
saya tidak tahu
saya tidak tahu
Di rumah.
Saya mau ketemu sama Bu Rosa.
Orang yang menyuruh Dennis Tiano.
Adalah Rosa Alfahri.
Yang sudah saya kenal selama ini berbuat seperti itu.
Semoga operasinya Pak Nino berjalan dengan lancar.
Sampai jumpa lagi.